Kamu juga ngebantu, Mas.
Ya udahlah, kenapa sih?
Kamu juga lagi hamil.
Masih makan lagi nggak?
Kalau nggak kasih Mirna sama Kiki.
Mas, aku mau minta tolong sama kamu boleh?
Perutnya sakit lagi?
Itu di ruang kerja kamu kan ada printer.
Habis itu mau aku kasih ke mama sama papa.
Ya, semuanya yang penting habis ya.
Sudah beliin banyak.

Harus habis pokoknya.
Mana sih taksi?
Udah di chat.
Katanya sebentar lagi dateng.
Kok belum datang juga sih?
Dengan Ibu Mayang?
barang barangnya ke mobil yuk
apa sentence ya kok
Itu kan papanya Bella.
Dari mana aja dia?
Setelah menghilang kayak ditelan bumi.
Pak, ayo Pak, yuk buruan yuk Pak.
Pak, cepat jalannya, Pak.
Bisa-bisanya saya ketemu papanya Bella di sini.
Aduh, semoga dia nggak sempat lihat saya.
Undangannya pasti bagus yo.
Yang penting semuanya udah selesai kan?
Nih, desain panel undangan pernikahan aku udah jadi, Ma.
Papa lihat dulu ya.
Bagus ini, Ren.
Wah, ini sih udah gak ada duanya.
Memang anak mama ini the best. Wah.
Berarti nggak ada yang harus direvisi lagi kan?
Iya, gak usah.
Kamu memang the best anak mama.
Doain ya, Ma.
Yang penting nanti harus berjalan dengan lancar.
Ya kan, sukses ya, Pak, ya.
Saya nggak mau lagi berurusan dengan orang yang udah dengan sengaja.
Dan tanpa alasan yang jelas itu udah nyakitin anak saya, Randy.
Heran aja kamu bisa ngabisin banyak begitu.
Kan yang makan gak cuma aku doang.
Ada anak kamu yang makan.
Tadi aku suapin.
Kan kamu juga ngebantu, Mas.
Ya udahlah, kenapa sih?
Kamu juga lagi hamil.
Masih makan lagi nggak?
Kalau nggak kasih Mirna sama Kiki ini.
Mas, aku mau minta tolong sama kamu boleh?
Perutnya sakit lagi?
Itu di ruang kerja kamu kan ada printer.
Boleh nggak foto tadi aku sama Elsa kamu cetak, Mas?
Habis itu mau aku kasih ke mama sama papa.
Kasih ke Elsa ke Bandung.
Boleh ya?
boleh saya cetek
Mama udah bangun.
Tadi kan mama digendong sama papa.
Kayak putri tidur.
Ma, temenin aku belajar dong.
Mama temenin ya.
Mau nyicipin satu siomay nggak?
Makan dikit ya.
Enak nih, papa tadi beli.
Waktu ke Bandung.
Pakai bumbu dikit.
Nah, nanti habis.
Belajar makan siomay ya.
Mas, aku ke kamar Rena dulu ya. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Ayo, sayang. Hati-hati. Pa.
Aku nggak mau situasi nggak nyaman ini berlarut-larut.
Aku udah ya.
Kamu gak mau nambah?
Bentar ya.
Terima kasih atas kerjasamanya, Pak Irfan.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Oke, baik. Kasih ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya perlu bicara sama kamu tentang Andin.
Saya nggak mau kamu salah paham.
Dengan menyangka saya membiarkan Andin menderita di penjara.
Saya aja yang nemuin Mas di Coffee City ya.
Jam berapa bisanya?
Terima kasih ya, Van.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.